Kita ke informasi lain, Komisi Pemberantasan Korupsi menangkap Bupati Bandung Barat Abu Bakar dalam operasi tangkap tangan yang dilakukan pada 10 April 2018 lalu.
Abu Bakar ditetapkan sebagai tersangka kasus dugaan suap dan tiba di gedung KPK pada Rabu malam.
Tim KPK bersama Abu Bakar tiba di gedung KPK Merah Putih pada pukul 22.41 waktu Indonesia Barat.
Abu Bakar diduga meminta uang ke SKPD untuk kepentingan istrinya yang akan maju dalam pemilihan Bupati Bandung Barat periode 2018.
KPK menyatakan telah menyita uang 435 juta rupiah dari OTT tersebut.
Abu Bakar diduga menerima suap dari Kepala Badan Kepegawaian Bandung Barat, Asep Hikayat.
Atas tindakannya, Abu Bakar dijerat melanggar pasal 12 huruf A atau B atau pasal 11 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1995.
Sebagaimana diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001 tentang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Sebelumnya kabar ditangkapnya Bupati Bandung Barat oleh KPK sempat dibantah.
Bupati Bandung Barat Abu Bakar Rabu pagi berada di rumah dinasnya dan mengatakan akan melakukan pemeriksaan kesehatan terkait dengan penyakitnya.
Kepada awak media yang telah menunggu sejak malam,
Abu Bakar mengaku saat ini dirinya sedang fokus memulihkan kesehatannya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Jadi malah saya doakan saja. Saya konsentrasi dalam rangka kesehatan.
Hari ini ada kegiatan kemoterapi yang akan dilakukan.
Rencana di rumah sakit mana, Pak Bupati?
Sementara itu, suasana kantor Dinas Perdagangan.
Dan Perindustrian Disperindag Kabupaten Bandung Barat Rabu siang sepi dari aktivitas.
Ruang rapat juga disegel dan tertutup rapat.
Penyegelan ini diduga dilakukan oleh tim penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi.
Setelah melakukan operasi tangkap tangan pada Selasa malam.
Pemkab Bandung Barat juga belum memberikan keterangan resmi terkait penangkapan 6 ASN.
Dan Kepala Dinas Disperindag Bandung Barat yang terjaring OTT KPK.
Sebelumnya KPK menetapkan Bupati Bandung Barat dua periode Abu Bakar sebagai tersangka kasus suap.
Abu Bakar diduga menerima suap dari SKPD Bandung Barat.
Suap digunakan untuk kepentingan pencalonan sang istri Elin Suharliah dalam pemilihan Bupati 2018.
Komisi Anti Rasuah saat ini masih menggali informasi dari para pihak.
Terkait bagaimana proses tindak pidana suap dari Satuan Kerja Perangkat Daerah Wilayah Bandung Barat.
Kepada Bupati Bandung Barat Abu Bakar.
serta jumlah keseluruhan uang yang dijanjikan diterima sejak tahun dua ribu delapan belas

Selain Abu Bakar, juga beberapa pegawai pemerintah, yakni Asep Hikayat selaku Kepala BKD Bandung Barat,
Weti Lembanawati dan Adioto, serta dua lainnya berinisial CA, IL, dan Yus.
Diduga uang suap ini digunakan Abu Bakar untuk membantu mulus jalannya sang istri Elin Suharliah.
dalam pemilihan bupati bandung barat dua ribu delapan belas

Bupati Bandung Barat meminta uang ke sejumlah kepala dinas untuk kepentingan pencalonan istrinya.
Elin Suharliah sebagai Bupati Bandung Barat periode.
2018-2023.
Permintaan ini disampaikan beberapa kali.
Pertemuan antara bupati dengan kepala SKPD yang diadakan pada bulan Januari, Februari, Maret, hingga April.
bupati terus menagi permintaan uang ke salah satunya untuk melunasi pembayaran ke sebuah lembaga sosial
Salah satunya untuk.
Melunasi pembayaran ke sebuah lembaga.